First Travel memang sangat cerdas menggoda masyarakat.
Perusahaan milik Andika Surachman dan juga desainer Anissa Hasibuan ini.
Telah menipu puluhan ribu calon jemaah umroh.
Akibatnya, kepolisian menetapkan pasangan suami istri ini sebagai tersangka.
Tidak tanggung-tanggung, penelusuran PPATK menyebut.
Dana yang dikumpulkan First Travel mencapai lebih dari 1 triliun rupiah.
Celakanya, dari triliunan rupiah, dana di rekening First Travel.
Tersisa cuma 1,3 juta rupiah.
Lantas benarkah uang calon jemaah umroh ditimbun Andika dan Anissa?
Untuk membeli aset mewah dan juga hidup berfoya-foya.
Tipu-tipu, umroh murah.
Saya ulas sebelengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bersama bahwa ini belakangan menjadi headline pasangan suami istri.
Dan mungkin bagi Anda di dunia entertainment tidak lagi asing dengan nama Anissa Hasibuan.
Karena merupakan salah satu desainer yang berhasil melenggang di New York Fashion Week.
Merupakan salah satu desainer Indonesia yang bisa masuk ke New York Fashion Week.
Dan ini adalah penipuan travel umroh karena ternyata memiliki perusahaan.
Agen perjalanan umroh yaitu First Travel.
Kita lihat bersama bagaimana penipuan travel umroh tersebut.
Jadi mereka memberikan beberapa harga ya.
Jadi untuk promo umroh itu bisa berangkat dengan harga 14,5 juta rupiah.
Jadi kalau misalnya Anda mendapatkan tawaran, pasti rata-rata kalau untuk umroh.
Itu ada di sekitar 20-an lah ya, di atas 20 juta rupiah untuk belum lagi kalau misalnya VIP ya.
Kalau First Travel menawarkan VIP itu sekitar 54 juta rupiah gitu.
Tapi yang paling banyak diminati ya ini 14,5 juta rupiah.
Kenapa dinikmati? Kenapa harga 14,5 juta rupiah seperti magnet?
Dan kemudian banyak masyarakat yang ingin berangkat.
Ya sederhana saja sebenarnya ya.
Kalau misalnya dibandingkan antara 20 juta dengan 14 juta, yang berlaku di sini adalah hukum ekonomi.
Orang akan memilih yang murah.
Sederhana saja, itu saja alasannya.
Tapi kalau kita melebar lagi bahwa memang demografi penduduk Indonesia.
Maka angka 14,5 juta ini ketemu.
Ketemu reliable-nya gitu loh.
Angkanya itu terjangkau.
Jadi hukum ekonomi aja yang berlangsung di sini.
Juta rupiah saya bisa melihat Ka'bah setelah sekian lama saya hanya sujud di atas sajadah.
Tujuan saya setiap saya sholat.
Simbol-simbol keagamaan seperti itu.
Dan dengan 14,5 juta rupiah, siapa yang nggak mau gitu.
Belum lagi kalau skemanya bisa tidak sekali bayar.
Berapa kali bayar.
Itu kan akan meringankan untuk segmen tertentu dengan harga 14,5 juta rupiah.
Jadi hukum ekonomi di promo umroh murah First Travel ini sukses ya.
Menggaet banyak sekali orang hingga puluhan ribu.
Ribu jemaah menurut Barreskrim Polri yang harusnya diberangkatkan.
Banyak sekali yang memang berminat untuk berangkat dengan First Travel.
Dan mereka biasanya melihat dari keberhasilan keberangkatnya beberapa calon jemaah ataupun jemaah sebelumnya ya.
Dan bila menurut PPATK sendiri.
Kalau menurut pengakuan tersangka, mereka berhasil meraup dana 700 miliar rupiah ya.
Miliar rupiah.
Bukan 700 juta, bukan 7 miliar, bukan 70 miliar, tapi 700 miliar rupiah.
Anda tahu ini angka ini gede banget.
Anda tahu berapa jembatan Semanggi?
Jembatan Semanggi itu dibangun dengan sekitar 300-an juta rupiah gitu.
Juta miliar.
Miliaran gitu ya.
Anda bayangkan dia mengaku meraup dua kali lipatnya, 700 miliar rupiah.
Jadi bisa bangun dua Semanggi gitu.
Simpang Susun Semanggi gitu.
Itu sederhananya ya, analogi sederhana.
Tapi menurut PPATK jauh lebih gede lagi, bos.
satu empat triliun rupiah
Jadi ada selisih kalau menurut.

Yang bisa menelusuri ya ke mana aliran dana dan berapa yang dikumpulkan.
Jadi ada perbedaan sekitar 300 miliar gitu.
Menurut tersangka dua suami istri tersebut, Andika dan Anissa, itu 700 miliar rupiah.
Angka ini sama besarnya gitu.
Dan membuat kita kaget juga ya.
Banyak juga yang mau berangkat ternyata.
Dan bila kita bergeser lagi ke selanjutnya.
Kita akan melihat bagaimana penggunaan dananya gitu.
Dengan angka 1 triliun.
Oke, kita pakai aja yang melalui pengakuan tersangka 700 miliar gitu.
Ke mana aja sih dana tersebut?
Nah, yang sudah diberangkatkan umroh.
Itu sekitar 14.000 jemaah sudah berangkat.
Ini yang menjadi barometer sehingga orang masih mau tuh.
Masukin uang terus.
Bayar terus gitu.
Karena ada 14.000 kok yang oke yang bisa berangkat gitu.
Sementara total biaya yang dihabiskan untuk memberangkatkan 14.000 jemaah.
Sekitar 203 miliar rupiah.
Lantas kita penasaran gitu.
Kok duitnya banyak banget, diapain sih?
Nah, menurut penelusuran dari Bareskrim Polri.
Kemudian bekerja sama dengan PPATK.
Untuk keberangkatan, keperluan dan lain sebagainya.
Itu untuk keperluan pribadi gitu.
Itu yang membuat banyak orang kemudian jadi istighfar ya gitu.
Menurut Bareskrim.
menurut barres kempolri
untuk keperluan pribadi
Untuk beli apa aja?
Untuk beli rumah di Sentul.
Kemudian beli kendaraan mewah gitu ya.
Kemudian selain itu juga plesir ke sejumlah negara.
Bahkan ada juga yang membagikan foto-foto.
Pelesiran suami istri ini.
Dengan ada helikopter dan lain sebagainya.
Elit banget gitu.
Lifestyle-nya itu tinggi banget gitu.
Dan itu ternyata menurut penelusuran.
Saya sampai nggak bisa berkata-kata lagi ya.
Dan selebihnya adalah untuk pameran busana mancanegara.
Itu tadi yang New York Fashion Week.
Merupakan salah satu desainer juga.
Sesungguhnya berprestasi ya.
Dan kemudian sudah melenggang juga di New York Fashion Week.
Tapi menurut penelusuran.
Ada juga dana jemaah yang mengalir juga.
Untuk pameran busana di New York tersebut.
Jadi untuk dana.
Jadi di KIP kan nasabah tuh masukin duit dulu tuh banyak.
Untuk keperluan pribadi.
Untuk gaya hidup ya.
Jadi memang susah ya.
Kalau kita orientasinya adalah gaya.
Jadi kalau hukum gaya itu F sama dengan M kali A gitu ya.
Kebanyakan gaya emang tuh susah.
Berat ya tekanan ya.
Hukum tekanan dalam fisika itu berat.
Jadi kita tetap tekan terus gitu.
Dan kemudian aset-aset apa aja yang udah disita?
Lihat bahwa rumah mewah di Sentul dan Kebagusan sudah disita.
Kemudian 6 unit mobil mewah.
Jadi nggak satu, nggak dua, enam.
Sekaligus 6 mobil mewah.
Mobil mewah itu bukan mobil keluarga dengan harga 120 juta lah pastinya ya.
Pasti yang dua di atas 1 M-an.
Kemudian kantor First Travel juga di Depok juga sudah disita. Dan.
Kemudian yang menarik adalah.
Berapa sih sisa uangnya dari triliunan?
Kalau menurut PPATK.
1 triliun rupiah.
Kemudian kalau menurut dari pengakuan tersangka
Miliar. Apa pun.
Itu walaupun jumlahnya.
Sama banyaknya dan ada selisih sedikit.
Tapi angka ini ternyata sisa uang di rekeningnya.
Hanya segini, bos.
Jadi kita mau ngapain lagi 2,3 juta?
Duit yang ada di situ kan.
Yang jadi persoalan kemudian adalah.
Harus ditelusuri ke mana uangnya.
Dan kemudian sisa 2,3 juta.
Nggak bisa diapa-apain lah ya.
Tapi paling nggak aset ini mau diapain?
Dan kalau misalnya masih dituntut untuk.
Berangkat oleh para.
Asetnya cukup nggak duitnya 700 miliar gitu.
Dengan aset-aset tadi.
Dan gak hanya itu, bos.
Ternyata mereka juga meninggalkan utang.
Kemudian kita lihat juga tiket, kita lihat.
Jadi dari uang yang nggak ada.
Yang sisa 2,3 juta tadi.
Itu sisanya ya.
Mereka itu dengan setelah meraup sekitar.
Miliar hingga 1 triliun rupiah itu.
Ternyata mereka masih punya utang ini.
Miliar untuk pengurusan tiket. Jadi ngutang.
Kemudian untuk hotel konsumsi.
Di Arab Saudi itu 24 miliar.
Ditambahin aja ini udah.
Lebih dari 100 miliar rupiah gitu loh.
Dan itu masih terlilit utang juga.
Anda bayangkan, jadi angkanya banyak banget.
yang dipertahankan kemudian
Ke mana semua uang itu menguap?
Gitu. Itu kan bukan duit 700 juta, 700 miliar.
Ke mana gitu kan itu menjadi.
Harusnya bisa sih ya, PPATK harusnya bisa.
Karena dia memanfaatkan orang-orang.
Kita lihat beberapa aktris yang menggunakan First Travel ya.
Kita lihat bagaimana Syahrini.
Cantik gitu ya.
Dipilih sebagai salah satu juga.
Yang mempopulerkan bahwa berangkat dengan First Travel.
Lengkap dengan lifestyle.
Syahrini dengan kacamata gitu ya.
Itu bisa menggoda.
Dan kemudian kan jadi gini.
Bahayanya menjadi seorang influencer itu adalah.
Mereka punya militansi fans.
Yang bisa dimanfaatkan.
Orang yang saya fansin aja berangkat dengan ini, maka saya harus berangkat gitu. Itu yang paling berbahaya.
Kemudian kita lihat ada Ria Irawan.
Juga berangkat dengan First Travel bersama suaminya.
Dan kemudian almarhumah Julia Perez.
Juga berangkat dengan First Travel.
Jadi ini seperti.
Pengaruh-pengaruh seperti ini.
Meyakinkan lagi pasar bahwa nggak apa-apa saya berangkat dengan First Travel.
Para pesohor juga berangkat dengan hal ini.
Tapi kemudian bila kita melihat kasus First Travel.
Tidak berdiri sendiri.
Tidak tunggal, bukan ujuk-ujuk hadir di tahun 2017.
Karena ini harus menjadi warning.
Bagi pemerintah. Kenapa? Karena
Ternyata sejak tahun 2014 sampai 2015.
Sudah ada beberapa penipuan jemaah umroh.
Tidak di Jakarta memang.
Mungkin tidak sebesar First Travel.
Tapi ini patut menjadi
Dalam rentang waktu 2 tahun.
Tahun belakangan.
Kenapa terjadi setahun sekali gitu loh?
meskipun mungkin nggak terlalu gede ya
Kita lihat PT Lintas Utama Sukses.
Ini sudah jatuh vonis di pengadilan ya.
Sudah dikenakan vonis 2 tahun penjara untuk pelakunya.
Kemudian kita 2005.
PT Religi Sukses Jaya Sakti.
Kemudian ada juga.
Baitullah Baturaja di tahun 2005.
Dan hal ini vonis pengadilan.
Artinya sudah terbukti di pengadilan.
Di fakta persidangan.
Bahwa mereka melakukan penipuan jemaah umroh.
Ini menjadi warning pemerintah.
Dan pertanyaannya kemudian sangat sederhana.
Pemerintah yang memang harusnya mengawasi ini.
Ke mana aja gitu.
Kenapa harus sampai triliunan rupiah?
Angka kerugiannya masyarakat.
Baru kemudian rame gitu.
Heboh. Harusnya kan terus diawasi gitu.
Dan yang paling menarik adalah bahwa.
Sering terjadi gitu.
Di ekonomi pasar selalu terjadi.
Tapi yang membuat kita kemudian miris adalah.
Menyentuh nilai-nilai keagamaan.
Seperti berangkat umroh.
Di mana keyakinan umat.
Hanya untuk bisnis.
Dan kemudian apalagi.
Untuk melakukan aksi tipuan untuk berangkat.
Ke Tanah Suci.
Ataupun juga jangan memanfaatkan.
Umat mana pun itu.